Yang membanggakan wakil Indonesia di kelas Moto3 Mario Suryo Aji berhasil meraih baris terdepan di posisi start ketiga setelah sesi kualifikasi kedua pada Sabtu siang di sirkuit internasional Mandalika.
Mario ini yang merupakan pembalap Moto3 dari tim Honda Tim Asia ini mengaku siap melakukan yang terbaik di balapan kandang pada Minggu 20 Maret 2022 besok.
Pembalap asal Indonesia di kelas Moto3 Mario Suryo Aji berhasil meraih posisi start ketiga setelah berjuang dalam 3 free practice dan babak kualifikasi kelas Moto3 di sirkuit internasional Mandalika.
Jadi remaja asal Jawa Timur itu berhasil mencatat waktu 1 menit 41,567 detik atau selisihnya 0,335 detik dari sang peraih pole position Carlos Tatay.
Kegembiraannya atas raihan tersebut dan bersiap untuk melakukan home race di sirkuit Mandalika pada Minggu siang 20 Maret 2022. Pastinya memberikan kejutan.
Setelah 25 tahun, warm welcoming banget dan oke, untuk besok enjoy finish. Oke, untuk besok gimana nih rencananya? Oke, semangat terus ya. Thank you. Oke. Terima kasih. Main di Indonesia target atau jadi beban atau malah jadi semangat? Sebenarnya banyak ekspektasi tinggi dari masyarakat Indonesia.
Cuman Mario nggak terlalu mikirin itu, Mario cuman fokus sama Mario sendiri dan tim.
Enjoy sebisanya dan finish balapan.